Evakuasi pria parubaya yang terjebak di rongga pot beton di jalur sepeda di Jalan Jenderal Sudirman, Jakarta Pusat.
Senin pagi tadi dilakukan dengan penuh kehati-hatian.
Posisi pria parubaya nyaris seluruhnya masuk ke rongga pot jalur sepeda.
Petugas menduga sang pria mengalami gangguan jiwa karena tidak bisa diajak berkomunikasi.
Usai dievakuasi, pria ini dibawa petugas dinas sosial untuk dilakukan pembinaan.